Nah, untuk Anda nih yang berakhir pekan di Jakarta, ada satu event menarik nih, Iqbal.
Ya, apa itu?
Di Jakarta Culinary Festival, surga bagi Anda yang gemar makan dan minum sekaligus.
Belajar masak bareng chef kembali digelar di kawasan Senayan, Jakarta.
Dari 1 hingga 4 November 2000.
Itu pastinya asik sekali.
Apalagi beberapa hari yang lalu, tepatnya kemarin atau kalau saya tidak salah kan dimulainya dari hari Kamis itu.
Ada salah satu koresponden kami yang datang ke sana dan ikut mencicipi berbagai makanan yang tentunya enak-enak dari.
Mulai dari dalam negeri sampai juga dengan mancanegara semuanya bisa dicoba.
Apalagi kita juga bisa diajak untuk belajar memasak juga.
Jadi nanti mungkin Sarah bisa ikut juga di sana.
Nah, kemarin tuh sempat juga datang ke sana, cuma lewat aja sih.
Cuman emang katanya tuh ada ratusan tenan di situ.
Ada ratusan tenan ya, berarti kita agak bingung juga ini mau yang ke mana.
Tapi alangkah baiknya untuk melihat informasi yang satu ini dulu.
Sukses digelar tahun lalu setelah 5 tahun absen, Jakarta Culinary Festival atau JCF hadir kembali dengan menyajikan 50 booth makanan dan minuman.
Seperti aneka kue, kopi, es krim, nasi goreng, dan masih banyak lagi.
Jadi di Jakarta Culinary Festival ini, foodies nggak cuma makanan minum.
Tapi foodies juga bisa ikutan kelas masak atau master class yang dipandu oleh banyak culinary stars from around the world.
Selain makan dan minum, pengunjung bisa datang ke JCF 2018 secara gratis.
Menikmati demo masak, bahkan belajar masak bareng chef.
Karena pada JCF 2018 kali ini hadir chef-chef profesional dari dalam dan luar negeri.
Yang mendemokan keahlian mereka.
Seperti Chef Kamil Volta asal Republik Ceko dan Talita Setiadi.
Oke, jadi hari ini saya akan membuat demo yang namanya Nusantart.
Jadi itu sebenarnya modern tartlet style gitu.
Jadi kita memakai bahan-bahan Indonesia, tapi presentasinya model Prancis.
I will be presenting one mocktail based on calamansi.
I'll be presenting our chocolate vodka in a Negroni classic cocktail.
And then we prepared a little unusual combination of peach and wasabi in another cocktail. So.
jadi semua akan dapat kesempatan untuk mencoba
Karena aku lihatnya makanan-makanan di sini enak-enak.
Banyak pilihannya, terus murah-murah.
Di festival ini banyak tenan-tenannya, makanannya.
Terus ada showcasing dari chef dan segala macamnya.
Dan rame aja sih karena lebih mudah transaksi dan segala macam.
Animo masyarakat cukup besar.
Di mana banyak pengunjung yang datang untuk menikmati makanan, minuman.
Sambil menambah ilmu tentang dunia masak.
Dengan mengedepankan experience pengunjung.
Jakarta Culinary Festival mengusung empat pilar D.
JCF 2018 menjadi surga makanan dan minuman.
Dan menjadi pilihan alternatif Anda dan keluarga.
Acara ini akan diselenggarakan dari 1 hingga 4 November 2018.
Dan ditargetkan 60.000 pengunjung akan hadir sepanjang acara ini digelar.
mau fata dulu boleh kalau mau difata fata dulu